Berikutnya, Saudara, misteri jasad perempuan di sungai.
Saudara, seorang perempuan berusia 22 tahun ditemukan tewas dengan tangan terikat di Sungai Tegal Gubuk, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat.
Sebelumnya korban dilaporkan hilang selama 3 hari usai menunggu jemputan seorang teman di rumah indekosnya Majalengka, Jawa Barat.
Pada Minggu 5 Mei lalu, jenazah seorang perempuan ditemukan tewas mengambang di Sungai Tegal Gubuk, Desa Panguragan Wetan, Kecamatan Arjawinangun, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat.
Korban ditemukan dalam kondisi tangan terikat serta ditemukan luka bekas cekikan dan senjata tajam.
Penemuan jenazah itu kemudian viral di media sosial dan menggelisahkan Siti Solihah.
Indah Fitriani telah hilang kontak selama 3 hari.
Siti kemudian mendatangi rumah indekos Indah di Kabupaten Majalengka, Jawa Barat.
Korban diketahui sudah meninggalkan rumah indekos sejak Sabtu 4 Mei.
Makin curiga, keluarga mendatangi Rumah Sakit Bhayangkara.
Dan benar, jenazah kemudian dikenali sebagai Indah Fitriani, perempuan berusia 22 tahun, warga Desa Panguragan Wetan.
Perangkat desa juga mengantarkan keluarga korban.
Melapor ke Polsek Arjawinangun.
Korban adalah anak ketiga dari 7 bersaudara.
Ia merupakan karyawan sebuah pabrik di Majalengka.
Sebelum hilang, menurut pemilik indekos, korban sedang menunggu dijemput seorang teman yang akan mengantarkannya pulang ke Cirebon.
Setelah maghrib masih chatan.
Masih bisa ya? Iya, masih ada cetak. Cetannya
Chatnya gimana? Chatnya, Teh Indah ada di kosan, ada.
Belum, ini juga mau pulang, katanya mau nunggu ada jemputan gitu, mau berobat pulang gitu.
Setelah diotopsi, korban dimakamkan di TPU Nyimas Ayu Gandasari, Cirebon.
Polresta Cirebon telah memulai penyelidikan untuk mengungkap kasus ini. Muhammad Syahri Romdon,